Juru bicara Kementerian Pertahanan Rusia menuding negara-negara Barat mengirim tentara bayaran di medan perang.
Ia menyebut para tentara bayaran asing tersebut tiba di Ukraina untuk melakukan aksi sabotase dan menyerang konvoi Rusia yang membawa perbekalan serta memberikan perlindungan terhadap serangan udara.
Tentara asing tersebut dikatakan membawa senjata anti-tank Javelin dan rudal portable anti serangan udara Stinger.
Senjata itu memerlukan latihan khusus dalam pengoperasiannya.
Juru bicara itu menyebut Inggris Raya, Denmark, Latvia, Polandia, dan Kroasia memberikan izin bagi warga negara mereka untuk berperang di Ukraina.
Sedangkan pasukan khusus Legiun Asing Prancis merencanakan mengirim pasukan etnik Ukraina untuk membantu Kiev.
yang terbaik yang menunggu penyelenggara asing tersebut adalah mengambil tanggung jawab
kami mengizinkan para warga asing tersebut yang berpikir untuk pergi berperang di kiev
Националистический режим семь раз подумать перед поездкой.
Sementara itu, Kepala Pusat Komando Pertahanan Nasional Rusia Mikhail Mizintsev mengklaim pada Rabu pihaknya telah mengevakuasi 600 warga asing di tengah peperangan.
Namun ia tak menyebut kewarganegaraan maupun tujuan warga asing yang dievakuasi tersebut.
Благодаря эффективно принятым мерам, в том числе по обеспечению вооруженными силами России.
Безопасности, созданию гуманитарных коридоров и введению режимов тишины для применения.
Любых огневых средств и действий войск за истекшие.

Militer Rusia mengklaim telah menguasai

Mengambil alih kendali atas kota pelabuhan di Laut Hitam yang berpenduduk 280 ribu jiwa tersebut.
Hal itu menjadikan Kherson sebagai kota besar Ukraina pertama yang jatuh sejak pertempuran yang pecah sejak minggu lalu.